Kementerian BUMN sedang mempercepat upaya penurunan gas emisi atau dekarbonisasi di Indonesia.
Wakil Menteri BUMN Pahala Mansury mengatakan ada 5 strategi yang akan dilakukan.
Kementerian BUMN berkomitmen penuh mendorong peran perusahaan BUMN.
Di sela acara State Owned Enterprises International Conference di Nusa Dua Bali pada Selasa 18 Oktober.
Wakil Menteri BUMN 1 Pahala Mansury memaparkan 5 strategi yang sedang didorong dalam ekosistem BUMN.
Untuk menurunkan emisi karbon Indonesia.
Strategi tersebut adalah pengembangan sumber energi baru terbarukan.
Upaya mendorong transisi energi lewat pengurangan PLTU batubara.
Pembangunan ekosistem kendaraan listrik, pembangunan green industry cluster,
Dan pengoptimalan hutan sebagai nature based solution.
Saat ini kalau kita bisa mengurangi ketergantungan pada penggunaan BBM.
Bukan hanya masyarakatnya akan mendapatkan penghematan yang lebih baik.
Dari penggunaan motor berbasiskan BBM ke motor listrik.
Ternyata ada penghematan bagi para pengguna.
Setidak-tidaknya kalau mereka mengisi 6 liter per minggunya,
Akan bisa mendapatkan jumlah penghematan itu antara 1 sampai dengan 1,5 juta rupiah per tahun.
Sementara itu, Pahala menyatakan dalam proses transisi energi harus ada inisiatif dari BUMN.
Agar hitung-hitungan secara komersial dan dekarbonisasi berjalan beriringan.
Selain itu, ia menyebut ada kesempatan baru yang bisa didapat oleh BUMN.
Dalam hal mengembangkan energi berbasiskan energi baru terbarukan,
Seperti Pertamina yang bisa mentransisikan kilang yang menghasilkan BBM menjadi biorefinery.
Kita juga bisa mengidentifikasi sebetulnya ada kesempatan baru yang bisa kita peroleh.
Dengan hal mengembangkan energi berbasiskan baru dan terbarukan tadi.
Contohnya yang tadi kita sampaikan bahwa oh ternyata ada kesempatannya buat Pertamina.
Untuk bisa mentransisikan dari kilang-kilang yang dimiliki saat ini untuk menghasilkan BBM.
Menjadi apa yang kita kenal sebagai biorefinery.
Menurut Pahala, kolaborasi menjadi hal yang penting dalam proses dekarbonisasi ini.
Baik kolaborasi antar ekosistem BUMN maupun kolaborasi dengan negara lain.